sampai jumpa di video selanjutnya
Dasar tuduhan melakukan perencanaan pembunuhan terhadap dia. Pembunuhan apa, Pak? Saya mau bunuh siapa? Pak, saya ini pengacara. Bapak nggak bisa tangkap saya tanpa bukti. Maaf, Pak.
Sudah mempunyai bukti-bukti yang kuat. Mercy. Nih. Tatap mata saya, Lia. Pa. Udah, Pa. Papa yang sabar ya. Lia pasti ketemu kok, Pa. Gilang sama Adrian kan lagi nyari. Sekarang kita bantu doa aja ya, Pa. Om, kami minta maaf, Om.
Ini belum saatnya kamu pergi dari dunia ini, Nak.
Masih banyak yang harus kamu lakukan, Lia.
Dan kamu pasti bisa melakukan semuanya.
Ibu selalu ada di sebelah kamu.
ibu selalu ada di sebelah kamu
ibu selalu ada di sebelah kamu
ibu selalu ada di sebelah kamu
ibu selalu ada di sebelah kamu
ibu selalu ada di sebelah kamu
ibu selalu ada di sebelah kamu
ibu selalu ada di sebelah kamu
Ya udah Lang.
Kalau udah nggak ada ya mau diapain lagi?
Ikhlasin aja ya.
Kamu udah tenggelam, kamu nggak mungkin masih hidup.
Kamu bebas bagaikan burung. Kamu bebas ke mana aja kamu mau pergi. Sekarang, kamu mau berenang. Kamu jalan menuju danau dan kamu ingin berenang menyegarkan diri. Ayo, ayo. Bukan, Pak. Itu nggak mungkin, Pak. Lepasin saya, Pak. Sudah. Pak, lepasin saya. Ayo, Pak, lepasin saya. Elang, gua rasa.

Nembak pasti dia milih gue.
Harusnya lo yang jangan kepedean.
Kalau nggak gini deh, gimana kalau kita langsung tanya ke Lianya aja?
Dia lebih milih gue.
Atau milih lu?
Kalau kamu pilih aku.
Sekarang udah saatnya kau pilih.
Aku atau Adrian?
Lagi pula apa pun jawabannya.
Kita berdua pasti terima kok dengan lapang dada.
Kalian benar bakal lapang dada kalau aku milih salah satu dari kalian.
Sebenarnya aku lebih suka yang
Yang ini.
Kamu bener kan gak apa-apa, Dri?
Aku emang udah tahu dari awal.
Kalau kamu pasti bakalan milih Gilang.
Yaudah, Lang.
Ya, gue percaya banget kok sama lo.
Kamu udah yakin milih aku?
Aku sekarang udah gak punya apa-apa.
Bahkan aku cuma anak pungut yang nggak tahu orang tuaku siapa.
Ya, asal tiap hari aku bisa dengerin lagu kamu aja, itu udah cukup kok.
Makanya kamu tuh rajin-rajin buatin aku lagu.
kamu capur angus
Daripada sedih.
Nih, aku udah buatin ayam panggang yang enak buat kamu.
Makasih ya, Yu.
Lo baik banget sama gue.
Ya, kalau menurut aku sih.
Kamu yang paling ngerti perasaan aku.
Bagiku kau adalah matahari.
Matahari, ini kan malam.
Yaudah, sekarang yang malam ya.
Bagiku kau adalah bulan.
Bagiku kau adalah bintang yang sangat terang.
Aduh, aduh, aduh, aduh, udah.
Iya, tapi sebenarnya ya kalau misalkan lo nggak gombal, gue itu punya hadiah buat lo.
Hadiah, hadiah apaan?
Mau tahu?
Sebenarnya gue tuh udah suka sama lo dari lama.
Ih, sakit kan ini.
Lihat.
sini sini komentar lagi
Wit, kamu lagi patah hati juga ya?
Gue lagi patah hati sekarang.
Gue boleh nimbrung kan? Hah?
Eh, ke mana mereka ya?
Eh, sini dong.